Generasi masa kini harus melek literasi demi peningkatan kualitas diri.
Pahami informasi agar berbicara sesuai fakta dan data.
Saya Mayfri Syari untuk CNN Indonesia.